Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Elvira Karunisa.
Sejak 2 minggu terakhir, kebakaran Gunung Lawu yang terletak di antara tiga kabupaten,
Yakni Kabupaten Karanganyar, Kabupaten Ngawi, dan Kabupaten Magetan masih terjadi.
Api masih belum berhasil dipadamkan.
Meski di sejumlah petak api bisa dikendalikan, di petak lain api kembali muncul secara bergantian.
Membuat petugas dan relawan kewalahan untuk memadamkannya.
Personel disebar ke sejumlah titik ini untuk terus berupaya memadamkan api.
Pelaksana tugas Administratur Kesatuan Pemangkuan Hutan Lawu, Johan Suryo Putro.
Mengatakan kebakaran Gunung Lawu sudah mengkhawatirkan dan mulai mendekati permukiman warga.
Kondisi medan yang berada di dalam jurang, cuaca panas dan angin.
Kencang menyulitkan pemadaman.
Kemudian tadi malam petak 19 juga sudah padam.
Sekarang fokus kita di peta 3.
Dan dua petak, petak 19 dan petak 39 tetap dilakukan penyisiran.
Untuk memastikan bahwa memang sudah total padam.
Teknik bakar balik itu adalah salah satu teknik untuk memadamkan kebakaran pada kondisi yang sangat kritis.
Jadi kita bisa melakukan kegiatan itu ketika itu sudah pilihan terakhir.
Misal pilihan terakhir.
Api tidak bisa kita kendalikan, angin sangat besar.
Sementara sudah mendekati perkampungan atau mendekati hutan produksi yang risikonya cukup besar.
Untuk mengantisipasi kenaikan harga beras saat musim kemarau,
Bulog Divisi Regional Banyuwangi, Jawa Timur Jumat pagi melakukan operasi pasar.
Dengan meluncurkan beras kelas medium dengan harga di bawah harga eceran tertinggi.
Untuk mengantisipasi kenaikan harga beras di musim kemarau,
Yang menyebabkan sedikitnya hasil panen dari petani.
Bulog Divisi Regional Banyuwangi melakukan operasi pasar.
Dengan menjual harga beras kelas medium di bawah harga eceran tertinggi atau HET.
Untuk harga eceran beras medium di sejumlah pasar bervariasi.
Mulai dari Rp9.350 hingga Rp10.000.
Sementara untuk beras kelas medium Bulog dijual dengan harga Rp8.300 per kilogram.
Kegiatan operasi pasar ini bertujuan untuk menstabilisasi harga beras.
Hingga saat ini stok beras di seluruh gudang di Divre Banyuwangi
Hingga September sebanyak 13.000 ton.
Sebenarnya begini, ini kan apa itu pemerintah dalam arti Kementerian Perdagangan.
Telah menginstruksikan ke kita untuk melaksanakan operasi stabilisasi harga.
Pangan beras medium ini.
Kita hanya mengawali jangan sampai nanti harga itu.
Karena panenan kondisinya kan sudah semakin sedikit.
Dan harga pun sebenarnya belum, rata-rata belum menyentuh sampai ke tingkat HET medium.
Tapi mulai awal kita sudah membayangi agar harga nanti itu kita upayakan.
Yang namanya beras medium jangan melebihi dari harga HET-nya.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News Report bersama Dea Kartika.
Akan kami lanjutkan, tetaplah bersama kami.